Informasi berikutnya, petugas SAR terus berfokus mencari memori kotak hitam kokpit voice recorder Sriwijaya Air SJ1.
Setelah kemarin berhasil menemukan body casing CVR.
Pencarian menggunakan robot ROV pada Jumat malam masih belum membuahkan hasil.
Jumat kemarin robot ROV kembali menyisir dasar laut untuk mencari memori kotak hitam CVR di arah barat titik penemuan FDR.
Pencarian dengan ROV ini belum membuahkan hasil karena keterbatasan robot yang tak bisa memindahkan tumpukan puing besar.
Sementara pada Sabtu pagi ini penyelam akan berfokus di titik potensial tumpukan puing sekitar 5 meter dari penemuan FDR.
Radius penyelaman dipersempit hingga radius 10 meter saja.
Kemarin yang baru ditemukan itu baru casingnya CVR.
Kemudian malamnya dilanjutkan dengan pencarian dengan menggunakan ROV.
Yang dari kapal Barunajaya.
Dari penyisiran ROV yang dari kapal Barunajaya memang ditemukan di sebelah baratnya posisi FDR yang ditemukan itu memang banyak tumpukan, Mas.
Di situ banyak tumpukan.
Jadi kemungkinan besar CVR yang belum ditemukan itu berada di tumpukan-tumpukan serpihannya pesawat itu.
Makanya pagi ini kita seluruhnya fokus untuk melaksanakan pencarian di tumpukan serpian-serpian yang di sebelah baratnya FDR posisi.